Perguruan tinggi mempunyai peran strategis dalam meningkatkan kapasitas sumber daya manusia.
Khususnya melalui pengembangan pendidikan tinggi yang diharapkan ya menunjang perkembangan suatu.
Bangsa. Perguruan tinggi juga bisa menjadi think tank bangsa serta pusat penelitian dan pengembangan.
Ilmu pengetahuan yang diharapkan menghasilkan berbagai inovasi serta publikasi ilmiah. Vitalnya.
Peran perguruan tinggi ini tentu menunjukkan betapa pentingnya peran perguruan tinggi bagi.
Perkembangan dan daya saing suatu bangsa, contohnya di Indonesia. Nah, sejauh mana perkembangan pendidikan
Tinggi di Indonesia ini dan bagaimana juga peran perguruan tinggi dalam meningkatkan daya saing.
Bangsa Indonesia. Hal ini akan kita bahas dalam Insight bersama saya,
Tiga perguruan tinggi Indonesia yaitu Universitas Indonesia,
Institut Teknologi Bandung dan Universitas Gadjah Mada menembus 500 besar perguruan tinggi bergengsi di
Dunia. Pemeringkatan yang dilakukan Lembaga Pemeringkat Perguruan Tinggi Dunia Quacquarelli Simon atau QS.
Ini dilakukan kepada lebih dari 959 perguruan tinggi di 84 negara. Berdasarkan QS World University.
Pada tahun 2017, ada pergerakan besar peringkat perguruan tinggi Indonesia di
Dunia, yakni Universitas Indonesia di peringkat 277, naik 48 peringkat dari tahun sebelumnya di peringkat 300.
Adapun Institut Teknologi Bandung naik ke peringkat 331 dan Universitas Gadjah Mada naik 90.
peringkat menjadi peringkat empat ratus dua kuak kureli simon adalah perusahaan asal inggris yang bergerak di bidang pendidikan
perusahaan asal inggris yang bergerak di bidang pendidikan
Perusahaan asal Inggris yang bergerak di bidang pendidikan.
Pemeringkatan ini adalah salah satu pemeringkatan yang paling banyak dijadikan rujukan.
QS juga merupakan pemeringkatan resmi yang dijadikan acuan oleh Kemenristek Dikti.
Untuk mengukur kualitas kelembagaan perguruan tinggi di Indonesia menuju World Class University.
Dalam melakukan pengukuran pemeringkatan, QS menggunakan 6 indikator.
Yaitu reputasi akademik, reputasi lulusan, rasio dosen dan mahasiswa, sitasi dosen, dosen internasional, dan mahasiswa internasional.
Peningkatan peringkat ketiga perguruan tinggi negeri ini adalah bukti bahwa kualitas perguruan tinggi Indonesia.
Semakin baik dari tahun ke tahun dan mampu bersaing di tingkat dunia.
Lembaga pemeringkat perguruan tinggi Quacquarelli Symonds.
Yang dikenal sebagai QS.
Telah merilis peringkat perguruan tinggi seluruh dunia. Nah,
Ternyata ada tiga perguruan tinggi Indonesia yang menembus 500 besar perguruan tinggi bergengsi.
Salah satunya adalah Universitas Indonesia.
UI melesat naik menjadi posisi 277 dunia dari sebelumnya di peringkat 300.
Pencapaian ini tentu sangat membanggakan bukan hanya bagi UI.
Melainkan bagi kita juga ya, bangsa Indonesia.
Bagaimana perjalanan UI sebagai lokomotif pendidikan tinggi di Indonesia?
Bagaimana UI mengembangkan kualitas sumber daya manusia Indonesia.
Kita akan bahas bersama Muhammad Anis, Rektor Universitas Indonesia.
Pak Anies, kalau kita bicara mengenai dunia pendidikan.
Khususnya pendidikan tinggi ya, ranking Indonesia secara global.
Mungkin kita agak sedikit sedih karena biasanya kan kalah dengan negara negara tetangga.
Bahkan dengan Malaysia, Singapura dan lain sebagainya.
Sehingga kalau memang ada yang masuk ranking dunia.
Seperti UI ini tidak salahlah kalau kita berbangga diri.
Karena ini merupakan prestasi kita bersama.
Dan kita harapkan juga ke depannya rankingnya akan terus menerus naik.
Yang UI ini sangat menarik karena ini ya istilahnya.
Siapa sih tidak ingin masuk UI kalau anak anak di Indonesia.
Dan ini juga merupakan universitas yang paling bersejarah tertua ya di Indonesia.
Pak Rektor ini sudah menjabat dari tahun 2014, punya.
Sampai tahun 2019. Nah, ini.
Beban historis ini terasa, Pak Anies, dalam misalnya membuat visi misi.
Atau memikirkan masa depan universitas ini?
Ya, betul Mbak Desi.
Jadi UI ini berdirinya kan sejak tahun 1845.
Waktu itu didirikan Dokter Jawa.
Terus kemudian bertransformasi pada tahun 1950 menjadi Universitas Indonesia.
Tumbuh kembangnya UI ini sejalan dengan perkembangan bangsa Indonesia.
Oleh karena itu, apa yang kita yakini bahwa membangun UI adalah membangun bangsa.
Oleh karena itu tradisi berprestasi itu sudah dicanangkan sejak lama.
Itu dalam DNA-nya dari universitas itu.
Banyak tokoh-tokoh yang memang berpartisipasi banyak tentang NKRI ini.
Tokoh tokoh politik, tokoh tokoh industri dan sebagainya.
Jadi memang sejarah membawa UI ini menjadi salah satu perguruan tinggi.
Mudah-mudahan menjadi perguruan tinggi yang menjadi kebanggaan bangsa.
Dan Pak Rektor sendiri adalah ya lulusan dari UI itu sendiri ya.
Dan kalau kita lihat juga Pak Rektor, ini kan sejarah bangsa ini sudah banyak perubahan.
Dan kita lihat juga di bawah Menteri Pendidikan yang gonta-ganti.

Ya.
Sering mungkin dengan.
Kebijakan atau policy yang cukup membingungkan.
Nah, bagaimana sebelum Anda menjabat ini perkembangan UI itu sendiri baik secara internal.
Untuk menyelaraskan lah dengan pengaruh-pengaruh baik dari dinamika internal maupun eksternal.
Ya, betul Mbak Desi.
Jadi kita ini atau saya termasuk rektor yang beruntung karena fondasinya sudah dibangun sejak 1950-an.
Waktu itu rektornya atau kita bilangnya presiden university pada waktu itu sudah mencanangkan bahwa perguruan tinggi di Indonesia ini harus dijalankan secara otonom.
Mau tidak mau ya harus.
Kalau mau maju.
Nah, sejalan dengan itu para pendahulu kami itu membangun satu Universitas Indonesia ini dengan mengarah kepada otonomi.
Nah, sejak tahun 2000 kami pelopori, UI yang mempelopori untuk
Status perguruan tinggi negeri badan hukum.
Kemudian pada tahun 2012 Undang-Undang Nomor 12 tentang Pendidikan Tinggi diperkuat lagi sehingga sekarang ini sudah ada 11 PTN badan hukum di Indonesia.
Jadi lebih dari 17 tahun ya kira-kira sekarang sudah menjadi otonom dan independen.
Anda sendiri melihat ada perubahan nyata yang terasa dengan diberikannya otonomi ini.
Yang jelas nyata itu kami bisa ditangkap dengan radar.
Radar World Ranking tadi.
Karena kan yang masuk 500 besar sekarang ini mereka-mereka yang ada atau yang statusnya sebagai PTN Badan Hukum.
Karena itu punya kelincahan.
Mudah beradaptasi dan mudah mengembangkan apa yang menjadi visi misinya perguruan tinggi itu.
Iya, dan itu juga istilahnya bagaimana mendapatkan pemasukan dan lain sebagainya itu kan juga bisa jauh lebih fleksibel ya.
Nah, Pak Rektor.
Sejak Anda mungkin menjadi mahasiswa.
Siswa di situ dan sekarang menjadi rektor.
Kira kira perubahan yang paling terasa baik dalam budaya dari universitas maupun kampus itu sendiri.
Kualitas dari dosen dosennya dan juga mungkin komposisi dari topik topik ataupun kursus yang diajarkan fakultas fakultasnya juga.

Kalau dibandingkan dengan waktu saya dulu di mana perguruan tinggi UI ini dijalankan secara satuan kerja.
Karena kalau satuan kerja itu kan kita menjalankan apa yang menjadi perencanaan oleh kementerian.
Tapi kalau kita berstatus otonom, maka apa yang kita ingin kerjakan, kita rancang sendiri.
Kemudian kita tentukan targetnya.
Dan tentu ada sistem penjaminan mutunya dan juga ada badan-badan yang mengawasi.
jadi akuntabilitas semua tidak mau jauh lebih jelas
Kualitasnya menjadi penting dan indikator kinerjanya juga terukur dan dievaluasi untuk bisa kita pertanggungjawabkan kepada stakeholders.
Nah, selama sejak menjabat sebagai rektor sampai tahun 2019 ini, kira-kira ada perubahan visi, misi maupun strategi khusus yang Anda kembangkan, Pak Anies?
Ya, kita mengembangkan atau fokus kepada lima hal di dalam mengembangkan UI ke depan ini.
Melihat dari hasil evaluasi sebelumnya.
Yang pertama tentu kita fokus kepada meningkatkan atau mengembangkan networking kita.
Memperkuat, mengimplementasikan dan sebagainya.
Networking nasional dan internasional.
Dan internasional, ya.
Contohnya seperti apa saja yang sudah
Kerjasama bidang riset.
bisa kerjasama dengan
Bisa kerjasama di bidang pendidikan, bisa kerjasama di bidang joint publication atau pendanaan dan sebagainya.
Baik dengan lembaga pemerintahan, lembaga non pemerintahan, industri dan sebagainya.
Kita galakkan memang dengan industri.
Kemudian apa lagi?
Yang kedua tentu capacity dari SDM-nya.
Jadi kompetensi SDM-nya kita tingkatkan, profesionalismenya.
Terus yang ketiga kita fokus kepada infrastruktur.
Yang keempat kita fokus kepada good governance.
Dan tentu yang satu lagi kita kembangkan kualitas Tridharma.
Perguruan tinggi itu sendiri yang sebagai core-nya.
Ya, ini esensinya lah ini.
Membangun manusia manusia yang memiliki ya kompetensi skills, tapi dengan moral dan untuk membangun bangsa ini sendiri.
Sulit lah, paling menantang dalam mengimplementasinya?
Ya tentu yang pertama tersulit ya.
Yang pertama tersulit adalah infrastruktur.
Infrastruktur itu tentu finansialnya harus kuat.
Tapi kita tidak tergantung pada finansial juga.
Kita memanfaatkan networking tadi.
Kita bisa resource sharing dengan perguruan tinggi lain, baik dalam negeri maupun luar negeri.
Nah, yang kedua tersulit adalah meningkatkan kapasitas dari SDM-nya atau dosennya.
Agar dia punya profesionalisme.
Karena itu kaitannya dengan bagaimana kita bisa memberikan salary yang atraktif.
Untuk bisa Apalagi sekarang kan bisa ya harus berkompetisi lah.
Bukan saja dengan universitas lain nasional, tapi secara internasional juga harus bersaing.
Kalau kita mau yang profesional yang bagus ya harus memberikan salary yang atraktif.
Kalau enggak kan.
Mereka akan cari tempat yang lebih baik.
Nah, ini mengenai funding itu sendiri, apalagi untuk membangun infrastruktur.
Selama ini apakah dari mana sumber revenue yang terbesar?
Apakah dari ya inilah istilahnya dari mahasiswa itu sendiri atau apakah ada sumber-sumber lain yang bisa dijadikan?
Untuk infrastruktur sejauh ini masih terbesar dari pemerintah.
Tapi kalau untuk operasional itu sepertiga dari operasionalnya.
Universitas Indonesia kita sudah cari sendiri, sepertiganya dari tuition fee dan sepertiganya dari pemerintah.
Tapi kalau infrastruktur masih mayoritas semuanya dari pemerintah.
Iya, kita break sebentar, Pak Rektor.
Tapi perjalanan diskusi kita masih panjang dan ini universitas merupakan salah satu yang diminati ya bagi anak anak muda kita.
Tapi salah satu juga yang tersulit ya untuk karena jumlah.
Yang mendaftar, yang ingin masuk itu dan yang diterima itu ternyata lumayan ini.
Dan ini pastikan ada dampaknya juga ke depan dan apakah berkaitan dengan visi misi dari universitas itu sendiri untuk menjadi universitas untuk seluruh Indonesia.
Kita lanjutkan setelah yang berikut ini pembahasan mengenai peran UI ya, khususnya dalam mengembangkan pendidikan tinggi di Indonesia.
Tetaplah bersama Insight.
Terima kasih masih bersama Insight. Kita lanjutkan pembahasan mengenai perkembangan pendidikan tinggi di Indonesia.
Saya ditemani oleh Muhammad Anis, Rektor Universitas Indonesia yang menjabat sejak tahun 2014 sampai tahun 2000.
Ini biasanya kalau ada rektor baru, ini pasti visi baru, misi baru.
Tadi sudah dilihatkan ada lima ya visi misi yang ingin diterapkan.
Tapi tentu yang paling penting adalah bagaimana mencetak, menciptakan manusia manusia yang unggul.
Sehingga kalau lulus itu idealnya bisa ilmu yang didapatkan digunakan dan akhirnya bisa menjadi seseorang yang berkontribusi terhadap perkembangan dan kemajuan bangsa Indonesia.
Ini kan merupakan cita-cita ya esensinya kenapa yang ada namanya pendidikan dan perguruan tinggi ini.
Pak Anies, apa kira-kira yang menjadi inilah yang saya inginkan dari seorang mahasiswa yang lulus dari UI?
Ya, pertama core dari suatu perguruan tinggi kan bisa dikategorikan sebagai factory dari suatu pengetahuan.
Nah, tentu di situ akan didesain kurikulum.
Kurikulumnya didesain sedemikian rupa untuk menghasilkan suatu lulusan sesuai dengan.
Apa yang misi diemban oleh UI, yaitu menghasilkan lulusan yang mempunyai intelektualitas yang tinggi dan juga mempunyai dan berbudi luhur serta tentunya mampu mempunyai daya saing.
Siap pakai misalnya kalau lulus, kalau bisa jangan jadi pengangguran gitu, tapi langsung masuk ke.
Karena itu di dalam pendidikan mereka kita selalu menggalakkan atau mengencourage mereka.
Untuk tidak hanya mengandalkan apa yang diberikan oleh dosen di dalam kelas.
Mereka juga harus aktif di unit kegiatan kemahasiswaan yang salah satunya ada unit kegiatan kemahasiswaan yang terkait dengan entrepreneurial.
Jadi mereka juga dididik untuk bisa berwirausaha setelah lulus.
Nah, di samping itu juga mereka juga diberi kesempatan untuk berinovasi.
Apa pun yang menjadi.
Passionnya untuk kita fasilitasi agar bisa berkembang, tumbuh kembang, mereka punya passion lewat satu kegiatan kemahasiswaan yang kita dukung penuh.
Saat ini kami sedang menyiapkan fasilitas untuk kegiatan mereka agar mereka lebih nyaman untuk bisa berkreasi.
Ya, itu biasanya berapa persen dari seluruh kegiatan yang karena memang kan fokusnya mau tidak mau kan harus akademis.
Tapi ini penting juga.
Karena kan di situ bisa mengajarkan mengenai leadership, kolaborasi, teamwork, dan juga tadi membangun entrepreneurship-nya.
Berapa persen itu dari kurikulum yang di?
Ya, tentu kalau dari segi kurikulum mungkin mereka tidak kita tentukan persis berapa persentasenya.
Karena kami selalu menekankan bagaimana suksesnya seorang mahasiswa itu lewat.
Pendidikan.
Jadi pendidikan itu modal.
Awal untuk mereka sukses.
Tapi mereka sendiri harus punya visi.
Punya tujuan hidupnya.
Dan mereka tentukan kira-kira apa perencanaan mereka untuk bisa sukses.
Termasuk membagi waktu.
Jadi kami nggak bisa bilang berapa persen.
Mereka yang tahu persis berapa waktu yang.
Tapi biasanya mereka tentu antusias ya, karena ini merupakan sesuatu yang bagi mereka juga kan fun ya.
Harus ada keseimbangan.
Antara kapan mestinya ke akademik.
Kapan mestinya ke ekstrakurikuler.
Kalau saya lihat sekarang kan apalagi di dunia pendidikan.
Bukan saja di Indonesia tapi di seluruh dunia itu selalu ada peringkat dari misalnya investasi.
Bagi seorang tua misalnya untuk anaknya masuk ke universitas ini dengan harapan akan ada investasi di masa depannya dengan karir yang lebih bagus.
Pekerjaan lebih baik dan skills yang lebih bagus dan lain sebagainya.
Ini apa yang membuat ya?
UI ini bisa betul betul menjamin bahwa dengan menginvestasikan ya untuk berapa 4-5 tahun di universitas ini.
Itu nanti bisa diterjemahkan dengan karir, prestasi dan juga kesuksesan di masa depan itu.
Ya, sebelum mereka memilih UI, tentu kan mereka harus melihat informasi yang kita berikan lewat website Universitas Indonesia.
Dan kita setiap tahun selalu melakukan.
Research tadi.
Nah, hasil tracer study itulah bisa digunakan untuk dilihat oleh mereka-mereka yang ingin mengambil program studi di UI.
Alhamdulillah memang berdasarkan tracer study kita, lama tunggu untuk mereka bekerja itu kurang dari 3 bulan.
Kurang dari 3 bulan ya.
Ini penting dan menarik karena setiap tahun ada 3 juta orang yang lulusan masuk dan seperti kita ketahui di Indonesia ini kan.
Lapangan kerja itu sangat terbatas ya dibanding dengan jumlah lulusan kita.
Nah, untuk memastikan bahwa kurikulum, apalagi pasti dari masa ke masa itu berubah kan sesuai dengan perkembangan Indonesia, tapi juga perkembangan teknologi inovasi.
Bagaimana memastikan selalu ada kurikulum yang memang up to date?
Ya, yang tadi saya sampaikan bahwa hasil lulusan itu tergantung dari desain.
nah kurikulum yang didesain itu selalu berubah
Kurikulum yang didesain itu selalu dikontrol oleh penjaminan mutu kami.
Selain itu juga ada akreditasi dari pihak eksternal dan juga ada feedback dari pengguna.
Nah, feedback dan peers juga dari peers review-nya juga itu nanti semua dikumpulkan karena kita menerapkan yang namanya PDCA, planning, check, do, planning, do, check, and action.
Jadi apa yang kita lakukan, kemudian kita lakukan evaluasi.
Hasil evaluasi dari feedbacknya user maupun dari peers itu akan digunakan untuk memperbaiki kurikulum.
Minimal silabusnya dari mata kuliah yang kita berikan.
Sekarang mungkin yang harus yang paling populer lah misalnya IT atau yang sifatnya berkaitan dengan inovasi dan teknologi.
Tapi itu kan itu misalnya taruh otak kiri, tapi kan otak kanannya kan juga.
Saya lihat mungkin orang tidak terlalu.
Misalnya humanisme dan lain sebagainya itu tidak terlalu populer, tapi ini kan masih penting untuk disediakan ya sebagai kurikulum ya. Ya.
Kita selain yang kurikulum itu ada yang namanya pendidikan berkepribadian yang sosial.
Liberal arts.
Itu di awal semester dan juga ada yang kepribadian terkait dengan eksaktanya.
Jadi seimbang antara eksakta.
Sama yang sosial.
Kemudian juga kita baru saja membangun satu ikon baru di mana itu akan menjadi titik penting buat pengembangan seni di Indonesia dan juga di UI tentunya.
Yaitu kita bangun baru saja Makara Art Centrum.
Jadi itu tempat untuk seperti opera house-nya Australia lah, kira-kira rencananya seperti itu.
Itu nanti bisa diekspresikan apa yang menjadi bakat-bakat seni baik dari dosennya maupun dari mahasiswanya.
Dan dengan jumlah mahasiswa yang ada kan kalau tidak salah sekitar hampir 45 ribu ya.
Luar biasa.
Itu tidak ada kesulitan untuk mendapatkan dosen dosen yang berkualitas dan yang memang sesuai dengan kebutuhan zaman ataupun filosofi dari universitas itu sendiri.
Sekarang ini kan mereka itu kan zamannya berbeda.
Jadi setiap saat dibutuhkan kita lakukan training ulang terhadap dosen-dosen itu untuk bisa beradaptasi terhadap student yang akan dididik.
Karena setiap tahun ini sudah mulai berbeda.
Terus kemudian kita lakukan pelatihan pelatihan berkala sehingga mereka bisa mengikuti apa yang berkembang saat ini.
Memang kesulitan yang utama adalah perkembangan ICT itu sangat cepat.
Kita selalu ketinggalan.
Dan mungkin cara mengajar itu kan juga berubah.
Mungkin ketika Pak Anies menjadi mahasiswa di situ, itu kan lebih ke top down.
Jadi dosen itulah sumber dari semua ilmu.
Dan mahasiswa sebagai penerima.
Dari segala ilmu sekarang justru mungkin bisa ilmu bisa didapatkan di mana saja sehingga profesi ataupun peran dari seorang dosen itu kan berubah.
Ini kan juga.
Sekarang ini kan dosen diarahkan menjadi fasilitator.
Oke, kita istirahat sebentar, tapi ada yang paling penting juga kan untuk tugas atau peran dari universitas itu biasanya itu dari research and development-nya itu dari.
Harus menjadi pusat penelitian.
Nah, saya rasa ini sangat penting kita bahas sejauh mana Universitas Indonesia itu menekankan ya pentingnya riset dan penelitian yang dilakukan setelah yang berikut ini.
Kita akan teruskan Insight. Kualitas lulusan.
Yang datang dari Menteri Riset Teknologi dan
Pendidikan Tinggi.
Menunjukkan indeks pembangunan.
Penyebabnya, karena perguruan tinggi berkualitas di Indonesia masih sangat sedikit.
karena jumlah perguruan tinggi di empat lima ratus dua puluh sembilan
Yang masuk di dalam ini nggak usah ke 500 besar dunia lah.
Asia saja itu masih sangat terbatas.
Artinya kita masih kerja keras yang harus melakukan ini untuk meningkatkan masalah mutu.
Banyak faktor, sumber daya manusia dosennya, kualitasnya harus kita tingkatkan.
Infrastruktur kampusnya, infrastruktur laboratoriumnya.
Pemerintah mengupayakan perubahan secara bertahap, dimulai dengan regulasi.
Yaitu penerbitan Perpres nomor 8 tahun 2013 tentang Kerangka Kualifikasi Nasional Indonesia atau KKNI.
Lulusan perguruan tinggi nantinya tak hanya mendapat
Gelar dan ijazah, tapi juga harus memiliki sejumlah kompetensi yang dibuktikan dengan sertifikat.
Perguruan tinggi juga digenjot untuk semakin banyak menerbitkan publikasi ilmiah dan menciptakan inovasi.
Pada 2016, publikasi ilmiah yang diterbitkan perguruan tinggi Indonesia berjumlah sekitar 12.000.
Sementara publikasi ilmiah perguruan tinggi Malaysia dua kali lebih banyak, mencapai
padahal menurut mewakili perguruan tinggi indonesia tidak hanya menerbitkan ilmiah
Ristek, jumlah dosen Indonesia 100 kali lebih banyak dibanding Malaysia.
Angka publikasi diharapkan terus meningkat dengan cara mempermudah pertanggungjawaban bantuan riset dari Kementerian Keuangan.
Menurut Menristek, inovasi yang diciptakan perguruan tinggi juga masih sepi.
Padahal perkembangan teknologi semakin cepat dan dinamis.
Kini pemerintah tengah giat dalam riset pembuatan mobil listrik yang digarap oleh 5 universitas besar di Indonesia.
Sementara motor listrik diklaim sudah berhasil diciptakan dan siap masuk industri.
Mobil, saya rasa ini sudah prototipe, sudah berhasil dan nanti tinggal penyelesaian pada baterai.
Saya rasa kalau ini regulasinya secepat mungkin, 2019 sampai 2020 lah, 2020 kita mungkin bisa produksi sendiri.
Dosen yang berkualitas seharusnya menjadi syarat mutlak bagi universitas.
Ini juga yang menjadi harapan mahasiswa.
Dari dosennya sendiri, sudah banyak dosen-dosen yang berkompeten dalam bidangnya sendiri.
Jadi bukan tidak mungkin akan mencetak orang-orang yang berpendidikan nantinya dan bisa bersaing di luar negeri.
Dan juga banyak juga dosen-dosen yang sudah kuliah di luar negeri itu sendiri.
Misalkan saya sendiri sastra Cina, banyak dosen-dosen yang sudah kuliah di Cina.
Sudah fasih berbahasa Cina, bahkan pernah tinggal di Cina itu sendiri.
Jika kini hanya 3 universitas di Indonesia yang masuk jajaran universitas kelas dunia,
Pemerintah menargetkan pada 2019 nanti, setidaknya ada 5 universitas yang bisa masuk dalam jajaran 500 terbaik dunia.
Pemerintah juga menargetkan 75% lulusan perguruan tinggi bisa diserap oleh industri.
Isya Khairunisa, Jakarta. Ya, masih bersama Insight dan kita lanjutkan.
Kali ini fokus pembahasan kita khusus mengenai penelitian dan pengembangan ilmu pengetahuan di Indonesia.
Saya ditemani oleh Muhammad Anis, Rektor Universitas Indonesia.
Dan luar biasa sekarang Universitas Indonesia itu salah satu yang masuk dalam peringkat dunia.
Dan kita harapkan dari tahun menahun peringkatnya juga semakin meningkat, kalau bisa nanti dalam 100 besar.
Sekarang masih dalam 300 besar.
Sebenarnya salah satu kunci keberhasilan sebuah pendidikan tinggi itu adalah hasil dari penelitian yang dikeluarkan.
Karena ini harus universitas itu menjadi sumber ilmu.
Dan di situ juga harus ada orang ilmuwan ilmuwan yang terus menerus melakukan riset dan publishing the papers.
Dan kalau bisa memang publishing papers ini dengan standar internasional.
Nah, ini bagaimana?
Karena di Indonesia juga apalagi dikti kita kan harus kita mencetak sekian PhD, sekian doktor.
Dan ini bukan sesuatu yang mudah.
Saya lihat saja Pak Anies sendiri kan S2, S3-nya kan di Inggris misalnya.
Jadi masih banyak ke luar negeri untuk melakukannya.
Nah, bagaimana ke depannya mengembangkannya supaya S2, S3 ya haruslah kita ke UI misalnya.
Karena standarnya sudah internasional dan di situ bisa dilahirkan riset riset yang betul betul bisa membangun Indonesia.
Ya, tepat sekali.
Karena sekarang ini sudah.
Saatnya lah ngambil S2 dan S3 itu dalam negeri.
Kita juga bisa kembangkan sandwich kalau memang mau mendapatkan pengalaman luar negerinya.
Tapi intinya mengembangkan perguruan tinggi itu tanpa riset itu seperti orang makan tanpa garam.
Riset itu sangat penting karena apa?
Karena pengembangan ilmu itu ada juga di dalam riset.
Nah, setiap aktivitas riset itu harus dihubungkan dengan bagaimana kita.
Memecahkan atau menghadapi tantangan-tantangan yang baik tingkatnya nasional maupun internasional.
Jadi kami di UI ini di dalam meningkatkan kualitas Tridharma yang unggul itu menggalakkan aktivitas riset.
Nah, riset yang kita galakkan itu lebih diarahkan kepada pendekatan multidisiplin, interdisiplin.
Agar outcome-nya jauh lebih efektif dibandingkan dengan yang monodisiplin.
Nah, kita bagi penelitian di UI itu atas tiga.
Segmen besar, yang pertama di bidang kesehatan, yang kedua di bidang sains dan teknologi.
Dan yang ketiga di bidang sosial dan humaniora.
Nah, setiap tahun kita naikkan selalu alokasi untuk riset.
Dulu sebelum tahun 2000-an, sebelum kita otonom, sangat kecil sekali anggaran riset kita.
Dari biaya operasional itu kita alokasikan untuk riset.
Nah, tentu riset-riset yang kita kembangkan ini harus punya relevansi yang kuat dengan pemecahan masalah nasional.
Harus ada akuntabilitasnya juga karena menggunakan dana yang cukup besar ya.
Dan kita galakkan juga untuk bisa direcognize secara internasional lewat publikasi.
Nah, selama ini apa yang menjadi hambatan atau kendala dalam mengembangkan riset seperti ini?
Apakah murni karena fundingnya kurang?
Memang funding itu salah satu yang sangat penting ya.
Apalagi yang diperlukan?
Sehingga bisalah kita betul betul mencetak ya jumlah PhD atau doktor yang signifikan dari tahun ke tahun.
Ya, saya sependapat dengan Mbak Desi tadi.
Memang finansial itu penting.
Tapi bukan segala-galanya.
Karena kita harus mampu mengoptimalkan yang ada dan tinggal dikembangkan budayanya.
Yang berat sekarang ini adalah bagaimana mengembangkan budaya untuk melakukan riset yang tadi relevan dengan.
Apa yang menjadi kewajiban kita untuk memberikan solusi kepada masalah-masalah baik yang nasional maupun global.
Nah, oleh karena itu kami sedang berusaha semaksimal mungkin untuk naik dari tahun ke tahun.
70% lah. Di akhir.
Jumlah mahasiswa postgrad atau S2 atau S3 ini terus menerus meningkat dari jumlah persentasenya dari semua mahasiswa yang ada di UI.
Meningkatnya tapi tidak.
Jadi itu udah balance yang lumayan.
Tapi landasan pendidikan yang diberikan di level S1 ini, Pak Anies.
Itu sudah cukup.
Memadai untuk melahirkan mungkin ya calon calon researcher itu sendiri.
Apakah memang sudah sesuai?
Karena pada akhirnya kan kalau semakin banyak ya mereka tertarik mungkin untuk tetap melanjutkan S2-nya di UI itu sendiri kan akan jauh lebih.
Kita buat program yang menjadi pilihan.
Dengan memperkenalkan yang namanya fast track.
Jadi kita encourage mereka.
Di dalam 5 tahun.
Bisa mendapat S1-nya.
Dan juga masternya.
Dalam 5 tahun.
Instead of 6 tahun ya.
Nah, itu fast track kita namanya.
Sehingga syarat untuk bisa fast track itu kalau kurikulum kita di S1-nya dengan kurikulum S2-nya itu nyambung.
Nah, itu yang kita kembangkan S2.
S1, S2, S3-nya itu bisa berkelanjutan.
Sehingga dia bisa fast track.
Dalam waktu 5 tahun dapat S1 dan S2.
Kemudian tambah 2 tahun lagi S3.
Tadi Pak Anies sempat menyatakan bahwa networking ini salah satu yang sangat penting.
Ini kan sebenarnya kita bisa ya.
Melakukan kerjasama kolaborasi khususnya dengan universitas yang di luar negeri.
Ini bagaimana penerapannya?
Sehingga hasil dari riset ini.
Bisa saja riset penelitian banyak sekali.
Tapi kalau misalnya tidak standar internasional atau tidak bisa digunakan atau diaplikasikan, ini kan juga masalah kan.
Ya, kita networking itu salah satunya.
Seperti tadi karena terbatas finansial.
Dan kita optimalkan yang ada dengan membuat networking dengan industri ataupun dengan lembaga penelitian.
Contohnya seperti apa saja?
Kalau dengan industri dengan siapa siapa?
Kalau dengan industri itu kita bisa misalnya untuk di bidang teknik itu dengan industri otomotif.
Kita bisa mengembangkan mobil listrik.
Kita bisa riset di bidang mobil listrik dan sebagainya.
Oh ya, ini salah satu yang dikembangkan.
Saya udah pernah lihat itu.

Untuk di bidang kesehatan dengan rumah sakit bisa kita lakukan penelitian bersama.
Juga dengan perguruan tinggi di luar negeri, peralatan di sana bisa kita manfaatkan.
Mereka juga bisa memanfaatkan peralatan di kita.
Dosen mereka juga bisa datang ke kita.
Dosen kita juga bisa datang ke sana.
Nah, itu bisa meningkatkan kualitas dari hasil riset itu sendiri.
Kedua, di dalam menerbitkan paper-paper untuk dipublikasi, kita menyediakan fasilitas pendampingan.
Nah, pendampingan itu bisa terdiri dari mereka-mereka yang sudah punya pengalaman mempublikasikan paper.
Penting sekali karena ada syarat syaratnya sendiri kan untuk.
Itu melibatkan technical assistant yang kita undang dari luar negeri juga.
Untuk bisa membantu supaya kualitasnya bisa didongkrak gitu.
Apalagi harus dalam bahasa Inggris misalnya.
Kita istirahat sebentar, tapi ini ada hal yang penting ya.
Di Indonesia ini salah satu masalah terbesarnya adalah pendidikan itu mahal ya.
Semakin baik pendidikan biasanya semakin mahal ya.
Nah, ini bagaimana kita membuat sebuah universitas yang jadi milik kita bersama.
Dan apa apa saja yang bisa dilakukan supaya pendidikan itu bisa jauh lebih inklusif.
Saya rasa peran Universitas Indonesia.
Dalam hal ini sangat penting ya.
Kita akan lanjutkan pembahasannya setelah yang berikut ini, tetaplah bersama Insight.
Kita lanjutkan Insight masih bersama Rektor UI ya.
Muhammad Anis. Khusus kita sekarang membahas mengenai inklusivitas pendidikan tinggi di Indonesia.
Nah, menurut saya Pak Rektor ini sangat penting karena di Indonesia ini segalanya pun berbayar.
Dan walaupun pendidikan itu seharusnya itu merupakan ya hak asasi semua orang.
Untuk mendapatkan pendidikan berkualitas dan kalau bisa gratis ya.
Tapi ya kenyataannya adalah pendidikan itu mahal.
Dan semakin bagus biasanya semakin mahal.
Dan juga mungkin lebih terfokus di kota kota besar.
Nah, ini bagaimana mungkin Pak Rektor ya, kalau memang cita-cita Universitas Indonesia itu untuk menciptakan SDM atau manusia Indonesia.
Yang bisa berkontribusi terhadap pengembangan pembangunan perekonomian di Indonesia.
Ini kan harusnya sesuatu yang bisa dinikmati oleh setiap insan Indonesia.
Salah satu misi dari Universitas Indonesia kan adalah membuka akses seluas-luasnya dan adil.
Nah, kita menyandang nama Indonesia.
Jadi kami berusaha mempunyai mahasiswa dari Sabang sampai Merauke.
Jadi ada beberapa kebijakan yang kami lakukan.
Yang pertama dari segi ekonomi.
Jadi kita ini pada prinsipnya menerima mahasiswa itu khususnya untuk yang S1 reguler ini basisnya adalah akademik.
Jadi begitu mereka diterima di Universitas Indonesia, baru ada mekanisme bagaimana pembiayaan dilakukan.
Jadi bagi mereka yang secara ekonomi tidak beruntung, itu kita punya konsep biaya operasional pendidikan berkeadilan.
Berkeadilan di sini maksudnya bagi mereka yang mampunya cuma sedikit, ya bayarnya sedikit.
Yang mampunya besar, kemampuannya besar, bayarnya.
Tapi kalau mereka nanti semua, oh kita tidak sanggup gitu, padahal mereka sebenarnya sanggup.
Jadi bagaimana memastikan bahwa.
Saya ambil contoh misalnya biaya operasional pendidikan untuk eksakta itu dari 0 sampai 7 juta setengah.
Nah, mereka untuk mengambil atau dibebankan nol tentu harus ada berkas-berkas.
Yang mendukung bahwa dia memang pantas untuk diberikan rupiah karena tidak mampu.
Tapi kalau orang yang mampu, ya dia nggak bisa tentunya mendapatkan biaya.
Itu yang namanya berkeadilan.
Itu berapa persen itu biasanya? Ini kan dalam bentuk beasiswa pada kan akhirnya kan.
Yang harus mau tidak mau ya disubsidi lah oleh para mahasiswa lainnya.
Kita bilangnya bantuan.
Jadi kita membantu mereka yang tidak mampu, yang harusnya bayar 7,5 juta.
Tapi cuma 500 ribu atau 1 juta per semesternya.
Nah, ini kisarannya kalau dari
Sampai 7,5 itu bisa sampai 40-an persen.
Tapi kalau yang di bawah 1 juta itu sekitar 10%.
Tapi ini tidak mempengaruhi kualitas atau kuantitas dari funding yang Oh, tidak, karena kami
Sudah memperhitungkan biaya operasional itu di cross subsidikan oleh mahasiswa-mahasiswa S2 dan S3.
Yang mau tidak mau ya mereka harus.
Ya, karena di S2 S3 tidak ada apa.
Pengurangan dari biaya pendidikan yang kita bebankan.
Kedua, kita juga mengembangkan yang namanya biaya operasional pendidikan pilihan.
Jadi bagi orang tua yang merasa ingin berkontribusi membantu masyarakat yang tidak mampu, juga meringankan beban universitas.
Dia bisa memilih.
Kita beri pilihannya mau yang 12,5 juta, yang 15 juta.
Itu bisa dipilih.
Ini menarik karena saya lihat ya universitas di luar negeri.
Mereka biasanya alumninya itu dikerahkan untuk membantu fundraising dan lain sebagainya.
Ini juga dilakukan oleh UI.
Jadi ada semacam mungkin donatur ya atau filantropis yang tertentu.
Nah, itu yang tadi BOP berkeadilan itu bantuan yang dari internal, dari UI sendiri.
Tapi kami juga punya direktorat kemahasiswaan dan juga direktorat hubungan alumni yang mengembangkan dana abadi.
Dana abadi untuk bisa nanti bunganya dipakai untuk membiayai para mahasiswa yang membutuhkan beasiswa.
Juga dari pemerintah ada juga beasiswa, ada bidik misi bantuan untuk beasiswa bantuan untuk orang miskin itu.
Terus kemudian juga ada dari perusahaan-perusahaan.
Jadi total setahun itu kami punya anggaran untuk membantu mereka itu sampai 150-an M.
Dan ini semua efektif ya penggunaannya.
Ini Pak Rektor, ini Pak Anies.
Ini salah satu.
Yang memang menjadi tugas Anda ya, memastikan bahwa setiap sen itu lari memang ke tempat yang seharusnya, tidak ada kasus ini pembocoran atau inefisiensi dan lain.
Audit, diaudit baik internal maupun eksternal.
Jadi kami diaudit oleh kantor akuntan publik, juga oleh BPK, juga oleh Inspektorat Jenderal dari Kementerian Ristek.
Nah, biaya operasional terbesar sampai saat ini kira kira di mana, khususnya di pos mana? Gaji dosen atau?
Atau laboratorium karena kan.
Yang terbesar gaji dosen.
Gaji dosen itu berapa persen? Di atas 50% ya?
60 sampai 70%.
Mungkin ini ya supaya ya memastikan.
Atraktif. Maklum kompetisinya banyak sekali.
Tapi saya lihat juga inklusivitas ini kan bisa dilakukan dengan memperluas mahasiswanya.
Nah, kalau misalnya setiap tahun ada setiap 1.000 yang mendaftar ternyata hanya 50 yang diterima.
Ini kan juga semacam eksklusivitas, walaupun saya rasa banyak sekali anak anak pintar di seluruh Indonesia ini yang harusnya bisa.
Itu baru tadi saya sampaikan baru yang kaitannya dengan ekonomi.
Tapi juga yang kaitannya dengan daerah tadi.
Dari Sabang sampai Merauke.
Nah, untuk daerah-daerah yang kita sadari bahwa kualitas pendidikannya belum sama dengan daerah-daerah kota besar, itu kita punya afirmasi action.
Mau tidak mau ya.
Itu kita alokasikan untuk.
Mereka mereka yang memang berasal dari daerah daerah yang atau wilayah wilayah yang memang secara akademik masih belum sesuai dengan standar standar kualitas pendidikan di daerah daerah besar.
Iya, oke, kita break sebentar, Pak Anies.
Tapi ada pertanyaan nanti yang saya ingin tanyakan, mungkin kita bisa sambung setelah ini.
Nah, biasanya kalau universitas itu dikaitkan dengan kegiatan bukan saja akademis tapi politik.
Nah, ini bagaimana ya mengelolanya supaya semuanya itu bertujuan dan berdampak secara positif ya setelah yang berikut ini.
Iya, masih dalam Insight, kita lanjutkan perbincangan.
Bersama Rektor Universitas Indonesia Muhammad Anis, dan ya tidak dipungkiri lagi ya.
Berbagai dinamika politik itu terjadi di Indonesia dalam beberapa bulan, tahun, dekade terakhir, dan mau tidak mau itu biasanya ada dinamika ya universitas atau kampus yang juga terlibat.
Nah, bagaimana UI sendiri mendorong mahasiswanya agar mengedepankan misalnya toleransi, kebinekaan, reformasi, dan lain sebagainya.
Kita lanjutkan pembahasan bersama Muhammad Anis, Rektor Universitas Indonesia.
Memang di sejarahnya ya, bukan saja di Indonesia, tapi di mana-mana kita lihat di Perancis dan ini.
Kalau ada pergerakan politik, ada ini biasanya itu mahasiswa.
Mereka sangat aktif.
Ini kan jiwa muda, idealisme dan lain sebagainya.
Kita lihat dalam sejarah di Indonesia reformasi itu semuanya kan, wah, kita sangat berterima kasih terhadap keterlibatan, kepedulian dan juga energi dari anak-anak muda kita.
Tapi ini kan juga mungkin ada negatifnya juga.
Misalnya lahirnya mungkin ideologi yang lebih eksklusif, lebih ekstrim dan lain sebagainya yang kita lihat ya akhir-akhir ini.
Nah, ini bagaimana ya menyeimbangkan ya Pak Anies antara semangat idealisme ini yang tujuannya itu positif, inklusif, seperti yang reformasi itu ya.
Mengedepankan.
Tujuan bersama dan juga mungkin yang kurang kondusif terhadap kehidupan Bhinneka kita.
Mbak Desi, ini sesuatu yang bukan saja sulit, tapi ini tanggung jawab kita semua.
Tentu secara garis tegas memang UI sebagai lembaga itu tidak boleh terlibat politik praktis dan harus netral.
Nah, itu saya jaga sebagai rektor.
Bahwa Universitas Indonesia sebagai lembaga dia harus netral.
Tapi tidak bisa kita bendung apa yang menjadi pendapat individu-individu.
Selama pendapat itu individu tidak mengatasnamakan Universitas Indonesia, ya kita tidak kekang mereka.
Silahkan mereka mau berpolitik dan sebagainya.
Begitu juga kegiatan kemahasiswaan.
Kegiatan kemahasiswaan selama itu resmi yang direcognize oleh universitas.
Itu memang kita tidak pernah kekang.
Dia berorganisasi, berpendapat dan sebagainya selama bertanggung jawab.
Tapi kan seperti kita lihat ya, dengan alam demokrasi dan mau tidak mau juga kan kita demokrasi kita miliki akibat kita melakukan reformasi.
Dan reformasi itu ya kalau tanpa kehadiran misalnya anak anak muda yang memang berpolitik lah istilahnya kan kita juga tidak akan memiliki Indonesia seperti ini.
Tapi memang tidak dipungkiri bahwa ada mungkin ideologi ideologi yang berkembang dan kita lihat juga.
Ini universitas itu sering ya dijadikan semacam hotbed atau tempat ini bisa ide ide ini lebih cepat gitu berkembang.
Ini apa tantangan terbesarnya Pak Anies?
Walaupun secara ini ya harus netral dan lain sebagainya, tapi kan secara implementasinya dan prakteknya sulit ya untuk.
Tantangan yang terbesar adalah faktor eksternal sebetulnya.
Faktor eksternal itu lebih dipersulit lagi oleh internet.
Media sosial, kita kenalnya medsos lah gitu ya.
Itu yang namanya kabar-kabar yang tidak benar pun itu beredarnya sangat cepat.
Nah, itu salah satu tantangan tersendiri.
Tapi kalau kita berikan edukasi bagaimana memfilter seperti itu lewat kegiatan bersama.
Jadi kami misalnya untuk masalah toleransi.
Jadi kami punya unit kegiatan mahasiswa yang kaitannya dengan kerohanian.
Nah, itu mereka bergabung bersatu untuk mendeklar bagaimana bahwa mereka beda tapi tetap satu.
Pak Anies, paling sulit itu bagaimana, apalagi misalnya bila itu terjadi, semacam apa sanksinya?
Apalagi misalnya kalau ada dosen yang terlibat atau mungkin campur tangan orang tua dan lain sebagainya yang mungkin wah anak saya harus begini, begini dan lain sebagainya. Itu bagaimana ya menangani?
Kalau mereka sudah melanggar etika yang berlaku di Universitas Indonesia, tentu ada mekanisme untuk memproses.
Setelah lewat pendekatan yang sifatnya dialog masih juga tidak dihiraukan, ya tentu ada bukan pengadilan ya.
Ada mekanisme untuk membawa kasus ini ke dalam satu mekanisme pemberian sanksi.
Ada panitia khusus untuk pelanggaran tata tertib kehidupan kampus karena kampus sudah disalahgunakan.
Nah, kemudian kalau dosen itu ada dewan guru besar kita yang melakukan nanti sidang untuk membahas secara etika.
Karena ada kode etik yang dilanggar oleh dosen yang ternyata mengatasnamakan universitas berpolitik praktis.
Biasanya ujung-ujungnya menunjuk kepada pintu, silahkan.
Pak Anies, taruhlah 10 tahun ke depan dari sekarang, mungkin singkat saja ya, strategi nomor satu yang betul-betul menjadi fokus supaya Indonesia masuk dalam Universitas Indonesia masuk dalam ranking 100 besar di paling tidak Asia.
Ya, tentu ini harus ada dukungan penuh dari pemerintah.
Selama ini kurang dirasakan.
Karena di Malaysia saja itu ada 4 perguruan tinggi.
Yang dikasih dukungan khusus untuk ini.
Kami sudah pernah mengajukan sebetulnya gagasan bagaimana perguruan tinggi yang sudah masuk 500 besar ini harus diberi apresiasi, bentuknya adalah pemberian dana abadi yang besarnya cukup untuk menggantikan biaya operasional dari APBN.
Supaya yang dari APBN itu bisa diberikan kepada perguruan tinggi lain.
Yang belum masuk 500 besar.
Itu salah satu wish listnya.
Apalagi kira-kira?
Lewat media ini saya encourage pemerintah untuk bisa mendukung perguruan tinggi yang sudah masuk 500 besar itu untuk diberikan semacam dana abadi yang besar.
Hanya diambil bunganya yang cukup untuk membiayai operasional.
Ya, sehingga kita bisa mengundang profesor-profesor.
Prominent dari luar negeri untuk mengasistensikan kita agar bisa seperti halnya yang dilakukan oleh Singapura.
Baik, terima kasih.
Pak Anies, sukses selalu dan semoga cita-cita dari Universitas Indonesia untuk menjadi salah satu yang ternama lah.
Masuk 100 besar ya.
Sekarang luar biasa sudah masuk minimal 300 besar ya.
Dan mempertahankan prestasi itu dari masa ke masa.
Sekali lagi terima kasih.
Terima kasih.
Ya, masa depan suatu bangsa dan kualitas sumber daya manusianya ditentukan oleh kualitas pendidikan, utamanya pendidikan tinggi yang dimiliki bangsa itu.
Di sinilah perguruan tinggi memegang peranan penting dalam menyiapkan pendidikan tinggi yang berkualitas sebagai bekal untuk bersaing di era persaingan bebas.
Selain meningkatkan mutunya.
Pendidikan tinggi juga harus didukung dengan penelitian dan pengembangan ilmu pengetahuan serta teknologi untuk menggali berbagai inovasi anak negeri.
Pendidikan tinggi yang bermutu serta moral bangsa yang kuat tentu merupakan kunci untuk mencapai generasi muda yang berprestasi serta mampu bersaing di kancah global.
Demikian My Insight kali ini.
Jangan lupa saksikan kembali Insight besok bersama saya.
Sampai jumpa dan bye-bye.